Badan Kesehatan Dunia WHO memprediksi tahun 2030 akan terjadi lonjakan penderita kanker di Indonesia bahkan hingga 7 kali lipat.
Dan Indonesia menjadi negara tertinggi dengan jumlah penderita kanker serviks terbanyak di dunia.
Kanker yang menyerang organ reproduksi wanita ini menjadi ancaman tersendiri bagi para wanita di Indonesia.
Kanker merupakan penyakit berbahaya yang bisa menyerang siapa saja.
Penyebab kanker pun beragam, mulai pola hidup tidak sehat hingga faktor keturunan.
Menurut sejumlah penelitian, perempuan memiliki risiko lebih tinggi terserang kanker.
Salah satunya kanker serviks seperti yang diderita artis Julia Perez.
Sejak divonis terkena kanker serviks, Jupe tak henti-hentinya berobat.
Ia bahkan sempat dinyatakan sembuh sepulang menjalani pengobatan di Singapura beberapa tahun lalu.
Namun artis sekaligus penyanyi ini justru sempat mengalami kritis sebelum meninggal dunia pada 10 Juni.
2017. Sedikitnya terdapat 6 jenis kanker yang menyerang organ reproduksi perempuan.
Keenam jenis kanker ini mengancam kesehatan perempuan dan harus segera mendapatkan penanganan serius.
Kaum hawa diminta rutin memeriksa organ reproduksi dan mulai mengenali gejala-gejala kanker yang bisa saja menggerogoti tubuhnya.
Menjaga pola hidup sehat.
Menjadi salah satu cara yang dinilai ampuh untuk mengantisipasi ancaman kanker organ reproduksi yang menjadi momok kaum hawa. Iki Putri, CNN Indonesia.